Presiden Joko Widodo mengatakan 60.000 tiket gelaran MotoGP Mandalika ludes terjual.
Dari hasil gelaran MotoGP Mandalika tersebut,
Jokowi masih belum dapat menyampaikan berapa pendapatan negara dari gelaran tersebut.
Presiden berharap ajang MotoGP di Mandalika menjadi brand baru Indonesia.
Sebagai negara yang memiliki sirkuit MotoGP berkelas dunia.
Jokowi juga menyampaikan obrolannya dengan para pembalap MotoGP di istana.
Bahwa Indonesia memiliki fans MotoGP yang tidak sedikit.
Tadi sudah kita lepas bersama-sama para pembalap dari mancanegara.
Untuk nanti mereka akan langsung bertanding di sirkuit Mandalika.
Di hari Jumat, Sabtu, dan Minggu.
Dan kita tahu, alhamdulillah juga bahwa target tiket yang telah kita berikan 60.000.
Alhamdulillah semuanya sudah terjual dan kita harapkan ini menjadi sebuah brand baru negara kita.
Bahwa Indonesia sekarang telah memiliki.
Sirkuit MotoGP yang tidak kalah dengan negara-negara lain.
Presiden Jokowi mengaku merasa tidak bersemangat setelah tak diperbolehkan ikut konvoi.
Dalam rangka parade promosi Pertamina Grand Prix of Indonesia demi alasan keamanan.
Meski tak diizinkan mengikuti konvoi, Jokowi sudah siap menggunakan riding gear dengan jaket berwarna merah.
Bahkan sempat membawa helm ketika melakukan sesi foto bersama pembalap MotoGP.
Tim Liputan CNN Indonesia.